11 bulan kok belum aja.
Yang jelas PKB masuk kategori partai yang setia. Kalau
Kalau tapi ya, kalau yang di sana juga.
Kalau Gerindra baru-baru tuh. Cinlok.
Bahasanya anak sekarang. Cinlok katanya. Kalau bahasa anak sekarang cinlok.
Cinlok, Mas Yuda.
Jadi bertemu terus kita tanda tangan.
Tapi yang jelas dengan Gerindra baru ketika Gerindra bergabung di pemerintahan Pak Jokowi.
Periode akhir bersama PKB.
Di Pilpres belum pernah sama sekali.
Tapi sejak Agustus kita sudah teken kontrak dengan yang baru.
Yang historinya nggak terlalu lama.
Makanya kader-kader PKB, para ulama,
Para mungkin pengamat juga.
Ini kok nggak jadi-jadi ya?
Ya memang nggak tahu caranya kelihatannya.
Masih baru, belum tahu caranya.
Pak Uda gimana cara, belum begitu paham caranya.